Saya langsung ke Bang Tulus Abadi dari YLKI.
Bagaimana Anda memotret apa yang terjadi ya?
Tidak hanya foto-foto orang belanja saja yang dipotret.
Tapi fenomenanya juga layak untuk kita potret bersama.
Ya, sebenarnya terjadi panic buying itu kan.
Dalam skala yang lebih kecil.
Itu kan sejak akhir Januari atau Februari.
Itu kan YLKI kebanjiran pengaduan terkait dengan.
Harga yang melambung sama stok yang semakin susah.
Itu sejak akhir Januari dan kami sudah rilis pada awal Februari.
Dan semakin ke sini semakin susah.
Ya, betul, dan itu yang saya lihat ketika kami rilis.
Itu ada tiga poin yang kami minta.
Agar pertama KPPU mengendus dugaan excessive margin.
Bagi oknum pelaku usaha tertentu.
Karena itu kan melanggar undang-undang anti monopoli dan persaingan tidak sehat.
Plus adanya dugaan penimbunan oleh polisian.
Nah, kami melihat polisi juga melakukan manuver untuk melakukan itu.
Walaupun polisi kemudian belum punya definisi penimbunan itu seperti apa.
Dan kemudian banyak pelaku usaha yang mengeluh dengan tindakan-tindakan polisi.
Yang main hantam kromo terkait dengan dugaan penimbunan.
Yang memang waktu itu tidak ada definisi penimbunan masker itu seperti apa.
KPPU juga menyatakan sebenarnya belum ada gejala ada excessive margin dari pelaku usaha.
Nah, tetapi faktanya kan di lapangan terjadi permintaan yang tinggi.
Dan kemudian stoknya tidak ada.
Nah, ini yang saya kira.
Tidak ada komunikasi publik yang baik dari pemerintah.
Terkait dengan virus corona ini.
Karena kemudian masyarakat menafsirkan.
Bahwa cara mencegahnya dengan masker saja.
Terutama kan dengan masker yang dia beli.
Baik masker yang N95.
Ataupun masker yang biasa.
Padahal itu cara yang boleh kita bilang itu salah kaprah.
Ya, karena terbukti bahwa virus corona tidak efektif.
Kalau kita menggunakan masker untuk melindungi diri.
Karena proses penularannya tidak dari situ.
Nah, ini artinya.
Khususnya Kementerian Kesehatan.
Menurut saya gagal di dalam.
Mengkomunikasikan kepada publik.
Terkait dengan virus corona ini.
Sehingga masyarakat mengambil kesimpulan kesimpulan sendiri.
Karena dalam konteks virus corona.
Itu ada 54 hoax yang bertebaran.
Dan itu yang menjadi rujukan masyarakat.
Oke, aduan-aduan dari masyarakat setelah ini.
Dalam situasi panic buying ini apa saja?
Ya, terutama soal masker.
Soal masker yang baik yang.
Ataupun masker yang N95.
Yang spesifikasi tadi.
Nah, ini saya kira memang.
Menjadi persoalannya serius.
Karena banyak orang yang kemudian.
Susah mendapatkan masker.
Misalnya di Boyolali atau di Klaten.
Yang sekarang sedang kena.
Letusan erupsi Merapi.
Itu mereka perlu masker.
Dan sementara di pasaran tidak ada.
Ini padahal jauh lebih urgent.
Nah, ini yang saya kira pemerintah belum.
Mengantisipasi terkait dengan.
Hal-hal yang sepele.
Dan kemudian soal komunikasi publik.
Dan saya lihat Menteri Kesehatan jelek sekali.
Corona ini kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat mengambil kesimpulan-kesimpulan sendiri.
Dan akhirnya tadi soal.
Panic buying yang menimbun sembako.
Padahal sama sekali tidak ada hubungannya.
Komunikasi publik ini yang saya kira.
Harus diperbaiki dan kemudian masyarakat.
Juga harus rasional.
Kalau perlu, kalau memang mereka melakukan.
Tindakan-tindakan panic buying yang
Mengganggu stabilitas ekonomi.
Kasih tindakan tegas.
Mengganggu struktur ekonomi dan.
Kemudian merugikan konsumen yang lain.
Dan nanti akan memperparah keadaan.
Sejauh ini menurut Anda kondisi panic buying-nya
Sudah cukup parah atau masih level yang harusnya?
Masih bisa diantisipasi.
Ya, sebenarnya kalau dilihat dari.
Case-nya itu menurut saya masih.
Belum terlalu membahayakan ya, karena.
Karena masih pada.
Komunitas-komunitas tertentu atau di tempat-tempat.
Yang terbatas. Tetapi.
Kalau ini kemudian diviralkan.
Di blow up segala macam itu akan.
Makin menambah panik masyarakat.
Seolah-olah memang kemudian ini kiamat.
Ekonomi setelah ada virus.
Corona ini. Ini yang tidak boleh terjadi.
Walaupun memang kita semua harus waspada.
Pemerintah harus waspada, kita semua waspada.
Untuk mengantisipasi hal ini karena memang.
Toh buktinya memang memukul.
Ekonomi ya, seperti sektor.
Penerbangan yang kemudian.
Drop dan segala macam.
Pemerintah dalam merespon dengan kebijakan kebijakan.
Yang ada itu menurut saya juga tidak tepat.
Terkait dengan memberikan diskon.
Tiket pesawat agar.
Ini yang diutamakan kenapa pariwisata?
Istana ya, kita didorong untuk.
Ayo pergi, tetap wisata segala macam.
Berikan diskon segala macam. Padahal.
Negara lain justru meminta untuk.
Masyarakat jangan bepergian.
Kalau nggak penting di rumah saja.
Kenapa kita malah disuruh pergi?
Diberikan tiket gratis dan segala macam.
Oke, baik. Baik, Pak Iskandar.
Dari Kemenko Perekonomian atau dari Anda sendiri.
Sebetulnya melihat situasi ini.
Sudah seberapa panik?
Masyarakat kita? Atau ini sebetulnya masih tahap yang masih
masyarakat kita atau ini sebetulnya masih tahap yang masih berubah

yang disinformasi saja
Atau memang sudah real juga sebetulnya?
Kalau kita lihat hari ini.
Pemantauan kita itu.
Sudah mereda ya.
Kalau dibandingkan dengan kemarin.
Seperti itu. Ini.
Kalau misal kita kan khawatir.
Kalau terus menerus ya.
Ini pada saat pengumuman.
Memang pada saat itu kalau kita lihat.
Memang ada terjadi panic buying.
Dan Menko Perekonomian.
Kemudian Menteri Perdagangan.
Menginformasikan bahwa pemerintah.
Akan menjaga persediaan barang.
Masyarakat untuk tidak berlebihan.
Kalau kita lihat hari ini itu.
Sudah sedikit meredah.
Kalau kita lihat.
Coba cek sekarang.
Tidak seperti yang kemarin lagi.
Ini mengindikasikan bahwa.
Dengan adanya komitmen.
Dari kepala negara langsung.
Untuk bisa menjaga persediaan barang.
Dan para menteri.
Di dalam bidang perekonomian.
Itu masyarakat sudah terinformasi.
Adanya komitmen pemerintah.
Untuk bisa mengendalikan harga.
Persediaan dan distribusi barang.
Itu tadi saya ingin menanggapi.
Yang tadi katanya salah.
Di sektor pariwisata.
Sebenarnya kalau kita lihat tadi.
Sebenarnya kita mencegah.
Ini harus menyeimbangkan.
Antara kepentingan kesehatan.
Dan kepentingan ekonomi.
Pada akhirnya juga nanti.
Maka itu kita mencegah.
Kesehatan itu penting.
Tetapi juga orang makan.
Juga penting ya kan pada akhirnya kan gitu.
Bisa lebih besar bagi mereka.
Kalau misalkan orang nggak punya pendapatan.
Sama aja nggak bisa makan.
Pada akhirnya juga.
Masyarakat ini akan.
Kalau kita lihat kemarin.
Dengan tetap menjaga sisi kesehatan.
Kita ingin mendorong.
Sektor pariwisata kita.
Maka itu sebenarnya ini kan.
Seperti SARS yang dulu sebenarnya.
Sebenarnya harusnya kan.
Bisa kita kendalikan.
Maka tuh jangan panik berlebihan kayak gitu.
Kalau semua di rumah.
Aktivitas nggak ada.
Masyarakat yang nggak punya pendapat.
Akhirnya masyarakat nggak punya pendapatan.
Pada akhirnya apa yang terjadi dengan mereka? Ya kan.
Maka itu ini harus kita jaga keseimbangan.
Nggak ada pemerintah di dunia itu.
Tidak memperhatikan masyarakat.
Pasti pemerintah di dunia ini.
Memperhatikan keselamatan daripada rakyatnya.
Itu pasti nomor satu prioritasnya.
Tetapi pemerintah juga harus.
Mengasih makan rakyatnya itu sendiri.
Maka itu bagaimana ini menyeimbangkan.
Antara kepentingan ekonomi.
Tanpa merugikan kesehatan mereka.
Oke, baik, baik. Saya ke
Pak Tulus, silakan Pak Tulus.
Anda mungkin bisa menanggapi atau memberikan masukan yang lain.
Karena ini soal kemudian.
Satu sisi memang ada masalah kesehatan.
Tapi di sisi lain juga ada perekonomian yang Maksud saya begini.
Bereskan dulu masalah komunikasi publik.
Dari sisi kesehatan.
Karena sebenarnya kan sampai detik ini.
Masih terjadi mispersepsi yang.
Sangat serius terkait dengan menyikapi corona itu.
Dan itu kan yang punya otoritas.
Untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Dengan kementerian-kementerian yang dimiliki.
Sehingga masyarakat bisa menyikapi secara wajar.
Dengan komunikasi publik di bidang kesehatan. Ya, sehingga.
Sehingga tidak terjadi tadi.
Dengan masker misalnya.
Harus diisolasi dan segala macam.
Soal pariwisata dan juga ekonomi tadi dikatakan oleh.
Ya itu penting.
Tapi kan kita lihat di lapangan.
Kita temukan kasus-kasus di bandara.
Atau di pelabuhan-pelabuhan yang.
Cara mendeteksi terhadap.
Corona itu masih banyak dikritik.
Terkait dengan suhu ataupun dengan.
Di negara lain dilakukan tapi di kita tidak.
Nah, ini yang saya kira.
Aspek pelindungannya kan harus diutamakan.
Ya, apalagi negara.
Kita kan yang sangat majemuk.
Pintu masuk banyak sekali dan segala macam.
Sehingga menjadi ancaman serius ketika.
Ini tidak ada pengendalian yang.
Karena kita tahu gaya hidup.
Masyarakat kan di kita banyak yang.
Hidupnya dengan adanya virus corona ini kan.
Bisa memicu lebih.
Lebih parah daripada yang di negara lain.
Oke baik, saya break terlebih dahulu.
Nanti saya akan ke Pak Trubus.
Untuk melihat bagaimana sebetulnya.
Pemerintah harus mengambil public policy.
Dalam situasi seperti ini.
Dengan banyak kemudian masalah, tapi di sisi lain.
Juga ada hal-hal yang perlu dipertimbangkan tadi soal ekonomi.
Misalnya, dan juga situasi yang.
Warga yang masih.
Panik meskipun tadi Pak Iskandar katakan.
Sudah agak meredah sepertinya.
Tapi ini kan tentu perlu kita kaji lebih dalam.
Dan apa kebijakan kebijakan yang
Sudah diambil atau seharusnya diambil oleh pemerintah.
Ke depan. Tapi dibahas nanti.
Pak Trubus, Bang Tulus dan juga Pak Iskandar.
Kami break, kami akan segera kembali.